Bu, pasti kaget ya, Bu ya.
Udah, Ibu tenang aja, makanya Ibu tuh jalan jangan ngomel-ngomel.
Tuh kan jadi meleng kayak gitu.
Oh, saya yang jadi buruh pabrik di sini.
Gak ada sopan-sopannya kamu.
Ini ibu yang punya pabrik ini.
Kalian mau jalan?
Yaudah jalan aja gak apa-apa kok.
Gak usah gak enak sama aku.
Gak apa-apa kok, Tak.
Aku gak maulah ninggalin kamu di rumah sendirian.
Apalagi keadaan kamu lagi kayak gini.
Padahal tadinya pengen ngajak jalan berdua sama Lia.
Tapi kalau Juwita ditinggal kasihan juga sih.
Mau jalan sekarang?
Hebat banget kayaknya Raja Minyak dari Medan.
Mau pada ke mana lo?
Ini nih si Gilang ngajakin jalan-jalan.
Mau pada jalan?
Yaudah gue ikut ya.
Yaudah ikut aja, pasti seru banget, ya kan?
Ya pasti seru banget kok.

kok ngeliatin adrian kayak gitu sih
Makan lagi yuk.
Ini tanda sejak mama lahir, sayang.
Kakek kamu juga punya.
Terus nenek buyut kamu juga.
Tanda itu betul-betul mirip sama punya mama.
Kok bisa ya?
Aku nggak mungkin salah lihat.
Aku udah lihat itu dua kali.
Saya temannya Adrian.
Jadi apa benar yang Adrian bilang sama saya?
Kalau Adrian itu bukan anak kandung tante.
Adrian memang anak angkat kamu.
Tante udah divonis.
Dulu kami dapat Adrian.
Dari seseorang yang menjual dia ke kami.
Waktu dia masih bayi.
Adrian bukan anak kandungnya.
Jangan.
Juwita jalan dulu ya.
Kamu mau ke mana, Tak?
Juwita mau jenguk papa di rumah sakit jiwa.
tante yakin tante mau ikut

Tapi Tante ganti baju dulu ya.

ini juga tante yang inget ya
Bye.
Ini aku.
Kamu masih ingat aku kan?
Sekarang Juwita tinggal sama aku.
Aku akan jaga Juwita dan sayang sama Juwita seperti anak aku sendiri.
Kamu gak usah khawatir ya.
Goblok kalian semua.
Masa beginian aja nggak pada becus?
Saya harus cek.
Setiap sudut ruangan ini.
Itu sih namanya bukan marah, ngamuk. Tahu, nggak tahu. Ibu awas! Aduh, Bu, masih kaget ya, Bu.
Ibu tuh jalan jangan ngomel-ngomel. Tuh kan jadi.
Yang jadi buruh pabrik di
Sini. Ibu siapa ya? Ya, apa-apaan kamu? Gak ada sopan-sopannya kamu. Ini ibu yang punya pabrik ini.
Bu, Ibu harus pulang.
Apa-apa disuruh pulang.
Ibu kan harus istirahat.
Aku punya banyak urusan.
Bu, tunggu, Bu.
Saya tadi nggak sengaja nggak sopan sama ibu.
Saya nggak tahu.
Bu, maafin saya, jangan pecat saya ya, Bu ya.
Saya nggak akan pecat kamu.
Makasih ya, Bu, ya.
Itu bukannya Bu Mika ya?
Ngapain dia ngumpet di situ?
Ibu ngapain di sini?
Yaudah, yaudah. Kok gitu Ibu ikut saya aja ya.
Di sini banyak nyamuk, Bu.
Setiap hari saya dikurung di dalam kamar.
Padahal saya cuma ingin berada di tempat suami dan anak saya.
Mereka begitu cinta akan gunung.
Hasrat untuk mendaki setiap gunung yang indah.
Tidak bisa terbendung.
Gunung jugalah yang merenggut mereka berdua.
Saya sangat mencintai mereka.
Hidup saya hampa tanpa mereka.
Waktu saya tidak banyak lagi.
Tapi justru di sisa waktu yang saya punya.
Saya ingin dekat di tempat yang mereka kagumi.
Saya ingin mendaki.
Setiap gunung yang mereka daki.
Menapaki jejak orang-orang yang saya sayangi.
Saya ingin dekat sama mereka.
Dan saya sangat berharap.
Keinginan saya itu bisa terwujud.
Ibumu daki gunung.